Di Pelabuhan Bakauheni Lampung, antrean kendaraan pemudik yang akan menyeberang ke Pulau Jawa mulai terlihat sejak Kamis siang.
PT ASDP memperkirakan arus balik di Pelabuhan Bakauheni dimulai pada hari ini dan mencapai puncaknya nanti pada hari Minggu 14 April.
Kita akan tanyakan ke Pelabuhan Bakauheni Lampung bersama dengan Taufik Riyadin.
Taufik, kalau di Bandung tadi masih banyak wisatawan yang justru baru mulai berwisata ya di hari kedua Lebaran.
Kalau di Bakauheni ini sudah mulai ada yang pulang belum untuk arus balik Lebaran nih? Atau belum nih?
Ya, Audrey dan juga saudara, memang berdasarkan pantauan kami untuk Pelabuhan Bakauheni hari ini.
Tepatnya pada hari Kamis 11 April 2024 ataupun satu hari setelah Hari Raya Idul Fitri.
Memang ini sudah mulai terjadi peningkatan volume kendaraan menuju Pelabuhan Bakauheni.
Dan tadi kami melihat memang di pelabuhan eksekutif ini sudah mulai terjadi antrean untuk kembali ke Pulau Jawa.
Kami masih belum mendapatkan informasi ada berapa total pemudik yang akan kembali ke Pulau Jawa.
Namun berdasarkan pantauan kami ini tentunya untuk H+1 ataupun satu hari setelah Hari Raya Idul Fitri ini lebih banyak dibandingkan hari kemarin.
Jika kita himpun berdasarkan data dari PT ASDP pada hari Lebaran ini,
Tercatat memang ada beberapa pemudik yang langsung kembali ke Pulau Jawa maksud kami pada hari Raya Idul Fitri.
Yang tercatat memang ada 27.631 pemudik yang kembali ke Pulau Jawa pada hari raya Lebaran.
Dengan total ada sekitar 5.615 kendaraan yang diseberangkan pada Hari Raya Lebaran.
Tentunya ini jika kita bandingkan dengan puncak arus mudik yang terjadi di Pelabuhan Merak.

Jika pada puncak arus mudik, Pelabuhan Merak sendiri dapat melayani sekitar 42.000 kendaraan.
Sedangkan untuk kemarin pada Hari Raya Idul Fitri ini hanya menyeberangkan kurang lebih sekitar 5.600.
Tentunya ini berbeda kurang lebih sekitar 8 kali lipat.
Nah, untuk hari ini sendiri kita masih terus menunggu data dari PT SDP apakah akan terjadi peningkatan jumlah pemudik yang kembali ke Pulau Jawa.
Karena berdasarkan prediksi dari PT SDP sendiri ini, untuk perjalanan awal arus balik ini akan dimulai pada hari ini, yaitu pada tanggal 11 April 2025.
Dan untuk puncak arus mudiknya sendiri ini diprediksi akan terjadi pada hari Minggu tanggal 14 April ataupun nantinya pada hari Senin tanggal 15 April 2022.
Hal itu sejalan dengan batas cuti Lebaran atau cuti bersama Lebaran yang akan berakhir pada tanggal 15 April 2022.
Dan saudara, tentunya untuk mengantisipasi terjadinya antrean untuk menuju ke Pelabuhan Bakauheni sampai dengan menyeberangi Selat Sunda.
Ini pihak dari ASDP.
Dan juga pihak dari pemerintah dalam hal ini Menko PMK sudah menghimbau kepada masyarakat untuk tertib dalam melakukan perjalanan ke Pelabuhan Bakauheni.
Seperti yang kita ketahui untuk evaluasi arus mudik kemarin ini khususnya pada puncak arus mudik pada tanggal 5 sampai dengan tanggal 8 April.
Ini banyak sekali pemudik yang melakukan go show ataupun dia melakukan perjalanan pada hari tersebut dan membeli tiket pada hari tersebut.
Maka dari itu pihak dari PT ASDP menghimbau kepada para pemudik untuk membeli tiket.
Sebelum melakukan perjalanan, Audrey.
Perjalanan arus balik sudah mulai terasa di Pelabuhan Bakauheni Lampung dan puncaknya diperkirakan pada hari Minggu atau Senin nanti.